Kalau saudara mengantar terdakwa, apakah selalu di mobil selalu ada senjata?
Siap ada yang mulia.
Yang di Kopel itu ada Wilson Combat.
Itu ada di Kopel.
Dua senjata itu selalu ada di mobil?
Di mobil dinas ya.
Welson Combat itu berapa milimeter?
empat puluh lima kalau tidak salah ya mulia
Kemudian itu senjata.
Laras panjang, bukan?
Bukan, Yang Mulia.
Kalau itu senjata.
Genggam ya.
Kalau untuk senjata panjang ada di depan yang mulia.
Oh, bentar dulu.
Saya baru nanya senjata yang selalu dibawa.
Kalau Cabot berapa milimeter?
Seingat saya itu kaliber 45 yang mulia.
Setiap kali berangkat apakah senjata itu selalu terisi?
Tidak, Yang Mulia.
Terus apakah selalu selain senjata dua itu apalagi senjata yang selalu ada?
Itu laras panjangnya?
Itu yang kecil yang mulia.
Oh, itu yang kecil.
Itu siapa yang bawa?
Itu hanya ada di tas kecil aja yang mulia.
Oh, hanya di tas kecil aja.
Kemudian apa lagi?
Sudah itu aja yang mulia.
Laras panjang itu di standby kan di depan yang mulia, di tempat duduk ajudan situ yang mulia.
Oh, di depan ajudan.
Itu yang pegang siapa?
Ajudan atau terdakwa Ferdi Sambo?
Ajudan, yang mulia.
Ajudan, berarti itu senjatanya ajudan?
Selain kalian mempunyai senjata laras pendek juga laras panjang ada?
Betul yang mulia.
Protapnya bagaimana? Prosedur tetapnya itu ajudan bawa senjata apa saja?
Untuk protap senjata yang mulia, setiap ajudan itu memiliki senjata sendiri-sendiri yang mulia.
Atau biasa disebut senjata organik.
Kemudian untuk senjata keamanan di perjalanan itu menggunakan senjata MPX yang mulia, senjata panjang.
Laras panjangnya MPX.
Senjata organiknya apa yang dimiliki ajudan?
Bervariasi yang mulia, kalau saya itu pakai Glock 17.
17. Siap. Terus seingat saya kalau Romer senjata Glock 17 juga.
Romel Glock 17, kemudian?
Kemudian kalau Yogi kalau tidak salah Sig Sauer.
Terus yang lain saya tidak ingat yang mulia, lupa saya.
Yang lain tidak ingat.
Jadi protapnya ajudan itu setiap kali itu ada pegang MPX dan Glock 17 atau 6 hour?
Siap, betul yang mulia.
Ada yang pakai, cuman saya lupa yang mulia siapa pakai.
Berapa sih ajudan?
Ajudan ada 8 yang mulia.
Ada 8, masa 8 kalian enggak tahu?
Yang dimiliki Ricky apa?
Yang dimiliki kalau tidak HS, Glock 17 yang mulia.
Ya memang pilihannya cuma itu.
Siap. Betul yang mulia.
Eliezer karena kemarin saya lihat pakai Glock 17 yang mulia.
17. Glock 17. Siapa yang pegang Sig Sauer?
Saudara Yogi yang mulia.
Saudara Yogi. Terus siapa lagi?
Seingat saya tuh pada saat itu kalau Brigadir almarhum Yosua itu di Tipidum itu pakai HS.
Iya, pakai HS dari Bareskrim yang mulia.
Siap, saya tahu karena mengembalikannya bareng dengan saya.
Terus kalau untuk Matius itu sama seperti saya, Yang Mulia.
Ajudan yang dari Papua itu sama dengan saya Glock 17.
Yang paling senior ajudan itu siapa?
Bang Riki yang mulia.
Oh, saudara Riki.
Kedua itu Bang Matius yang mulia.
Saudara nomor berapa?
Saya tengah-tengah yang mulia.
Oh, di tengah-tengah, saudara dengan korban itu di tengah-tengah?
Siap, satu letting yang mulia.
Oh, yang paling senior adalah Ricky.
Siap Bribka Riki yang mulia.
Ricky pegangnya Sig Sauer ya?
Bukan, Sig Sauer Yogi yang mulia.
Ricky pegangnya apa?
Kalau tidak salah Glock atau HS yang mulia, saya kurang ingat.
Saudara mempersiapkan kelengkapan untuk berangkat.
Dan tiga senjata tadi, Wilson, Cabot, dan Kimber itu ada semua di dalam mobil?
Siap ada yang mulia.
Ada semua. Kalau apa namanya, apa tadi laras panjangnya MPX tadi?
Itu harus selalu ada atau di mobil itu harus apa saja yang ada?
Untuk MPX selalu ada yang mulia.
Jadi artinya harus tersedia.